Oh ya, apa sebelumnya kalian sudah pernah donor darah?
Pernah sih, sekali atau dua kali.
Oh iya, tensinya normal, bagus.
Bagaimana? Apakah mereka itu layak jadi pendonor darah?
Mereka layak untuk mendonorkan darahnya.
Saya nggak kuat lagi.
Kau baiklah saya tetap di sini.
Saya tetap lumayan, Ratna. No.
Satu langkah lagi.
Kita masih punya tugas untuk menemukan anak kita.
Satu langkah lagi.
Kau. Jangan sia-sia.
Kau
Artaya, untuk sementara ini kau bawa Rajo Langit ke rumah kau dulu.
Alang, bantu mereka.
Nina, sepertinya tenaga dalamku sudah mulai habis.
Kau bantulah aku untuk menyadarkan Ratna.
Iya, segini aja pendek.
Dia datang, aku harus beraksi.
Pak Kasbul kenapa?
Kok mukanya kayak banyak beban gitu sih?
Keponakan saya dalam keadaan kritis.
Dia butuh donor darah golongan AB.
Di UKS nggak ada.
Banyak sih yang donor darah, tapi nggak ada yang cocok.
Golongan darah AB kan susah.
Ya ampun, saya turut prihatin ya Pak ya.
Golongan darah kita kan AB.
Aku juga sudah tahu itu, anak manis.
Iya kan, Kay? Golongan darah kita AB kan, Kay?
Sekar, Risa, saya minta tolong sekali ini saja.
Maukah kalian berdua?
Mendonorkan darahnya untuk ponakan saya.
Soalnya saya dan keluarga sudah kebingungan harus mencari ke mana lagi.
Bahkan di PMI sendiri stok darahnya habis. Mau kan?
Tapi Pak, bukannya kalau mau mendonorkan darah itu butuh waktu yang lama?
Kita kan harus cek darah kita dulu, harus makan.
Gak apa-apa deh, kita cek aja dulu darah kita.
Kan gak ada salahnya ngebantu orang. Gimana?
Ya udah Pak, boleh kita cek dulu ya darah kita.
Sebelumnya, terima kasih ya.
Akhirnya, aku bisa menjebak mereka. Aku akan mendapatkan sampel darah Sekar.
Apa sebelumnya kalian sudah pernah donor darah?
Pernah sih, sekali atau dua kali.
Bagaimana? Apakah mereka itu layak jadi pendonor darah?
Oh, iya Pak Kasbul. Mereka layak untuk mendonorkan darahnya.
Reza, Sekar, sekali lagi terima kasih ya.
Saya duluan, Pak.
Iyo, iyo, iyo. Pokoknya kalian persiapkan semuanya dengan cepat ya.
Iya, terima kasih.
Iya, kalian semua tunggu di kampus sisi timur ya.
Oke, Lam. Semuanya akan siap dalam waktu kurang dari 1 jam.
Bagus, semua beres.
Nanti lokasi kita itu di kampus di sebelah timur. Itu udah paling sepi.
Oke lah, sekarang kita ke kampus ya.
Ada apa dengan kau ini, Rajo?
Tenagaku ini hampir habis, Rejo.
Kau ini biasa cepat pulih.
Atau Dang Raju belum sadar.
Segala upaya telah kulakukan, Ratna.
Tapi entah kenapa dia ini tak kunjung sadar juga.
Jangankan membuka matanya.
Tak ado tampak satu pun reaksi dari tubuhnyo ni.
Apa yang bisa Ratna lakukan supaya Dang Rayu bisa sadar, Ratu?
Luka di tubuh Rajo Langit cukup parah.
Kau tenang saja, Ratna.
Sebentar lagi dia juga akan sadar.
Dan kau Artaya.
Kalian jagalah Rajo Langit sampai dia siuman.
Aku akan cari ramuan untuk pengobatannya.
Kau pergilah ke rumah Atu Abu.
Karena sampai saat ini dia masih butuh perlindungan.
Sejak kitabnya dicuri, banyak sekali orang yang mengintainya.
Sebaiknya kau pergilah ke dapur.
Kau buatkan makanan untuk suami kau ni.
Aku tahu dia ni.
Biasanya kalau habis macam ni Denny pasti lapar.
Ayo aku antar kau ke dapur.